Meski beranjur pulih, kondisi Pidijaya belum sepenuhnya normal pasca gempa 7 Desember lalu.
Gempa susulan masih beberapa kali terjadi.
Kondisi ini membuat pasien di Rumah Sakit Umum Daerah Pidijaya dirawat di lorong.
Puluhan pasien dirawat di selasar dan lorong rumah sakit, berangkar berjajar di kanan dan kiri lorong.
Tindakan medis pun dilakukan di sana.
Ada 37 pasien korban gempa yang dirawat di rumah sakit.
Kebanyakan korban mengalami hipertensi, diare, dan luka terbuka.
Ada pula yang akan melahirkan.
Perawatan pasien di lorong dikarenakan pasien masih trauma berada di dalam gedung.
Apalagi gempa susulan masih terjadi.
Banyak juga ruang rawat inap yang rusak.
6 hari pasca musibah gempa bumi yang meruntuhkan puluhan bangunan ruko di kawasan Pasar Meureudu, Pidie Jaya, Aceh.
Aktivitas pasar kini mulai bangkit kembali.
Meskipun masih sepi pembeli, namun pemilik toko mulai membuka usahanya.
Meskipun kawasan pasar dikelilingi reruntuhan bangunan, tak membuat pedagang pasar Meureudu surut untuk tetap menjajakan kembali dagangannya.
Barang yang dijual pun juga belum lengkap.
Roda perekonomian sedikit demi sedikit mulai berputar.
Sejak ini hari lah, Bang. Kenapa kemarin ya?
Kemarinnya barang itu rontok semua.
Kita takut itu getaran gempa lagi kan.
Kita takut.
Jadi sekarang gimana pembelinya gimana?
Pembelinya sekarang pun takut sudah sekarang.
Juga nih.